Saudara, arus mudik di gerbang tol Cikatama siang terpantau lengang.
Puncak arus mudik telah terjadi hari Sabtu lalu.
Situasi di gerbang tol Cikatama terpantau lengang.
Masih diberlakukan hingga kilometer 4.
Jasa Marga membuka seluruh gardu tol utama dan 4 gardu satelit.
Situasi lengang, tidak terpantau ada kepadatan.
Dan ini merupakan pantauan udara langsung dari kami di gerbang tol Cikatama.
Di mana Anda bisa melihat bahwa tidak ada antrian yang mengular.
Antrian normal bagi kendaraan-kendaraan yang ingin memasuki gerbang tol, baik gerbang tol utama maupun satelit.
Pada hari ini sudah mulai banyak kendaraan yang langsung mengalihkan kendaraannya menuju ke dua lajur paling kiri dari gerbang tol utama.
Di mana dua lajur tersebut mengarah kepada gardu satelit.
Dan ini memang sesuai dengan imbauan yang diimbau oleh pihak Jasa Marga untuk mengurangi kepadatan yang ada.
Sampai dengan saat ini, Bella dan saudara, tercatat sudah ada sekitar 22.600 kendaraan.
Yang melintasi gerbang tol Cikampek Utama menuju ke arah Palimanan.
Jika dibandingkan dengan data sebelumnya, ini memang sudah mengalami peningkatan yang drastis.
Karena kemarin mulai dari pukul 6 sampai dengan pukul 2 sudah ada 40.
Ini dari pukul 6 sampai dengan pukul 11, sekitar 5 jam saja sudah hampir setengahnya, Bella dan saudara.
Sekitar 22 ribu. Jadi memang ada peningkatan volume.
Rekayasa lalu lintas betul masih dilakukan, yakni rekayasa lalu lintas one way atau satu arah.
Mulai dari kilometer 72.
Sampai dengan kilometer 414, mulai dari gerbang tol Cikampek Utama sampai dengan ke gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Selain dengan rekayasa lalu lintas mulai dari KM 72 sampai dengan 415.
Diberlakukan pula rekayasa lalu lintas one way ini dari kilometer 428 ruas Jalan Tol Semarang seksi A, B, C.
Sampai dengan kilometer 442 gerbang tol Bawen.
Ruas jalan tol Semarang sampai dengan Solo ini mulai diberlakukan mulai dari pukul 19.44 hari kemarin begitu.
Selain dengan rekayasa lalu lintas one way, diberlakukan pula rekayasa kontraflow sebetulnya.
Bella dan saudara, mulai dari kilometer 47 sampai dengan kilometer 70.
Namun dikarenakan tadi sekitar pukul 7.04 waktu Indonesia Barat.
Terjadi kecelakaan di kilometer 58 menyebabkan rekayasa lalu lintas one way ini ditutup.

Untuk mengantisipasi hal tersebut,
Atas diskresi kepolisian, rekayasa lalu lintas one way, mohon maaf maksud kami kontraflow ini memang ditutup.
Namun untuk mengantisipasi sudah ada dibuka kembali begitu ya.
Yang dilakukan oleh pihak Korlantas, yakni membuka ruas jalan tol lain.
Yakni jalur fungsional Jalan Tol Jakarta Cikampek 2 Selatan.

yang dikarenakan tadi sekitar pukul tujuh lewat empat puluh tujuh sampai dengan kilometer empat puluh tujuh sampai dengan kilometer empat puluh tujuh
Jadi untuk mengantisipasi kontraflow yang ditutup untuk sementara,
Jasa Marga beserta dengan Korlantas sudah mengoperasikan
Mulai mengoperasikan jalur fungsional jalan tol Jakarta Cikampek 2 Selatan.
Segmen Sadang sampai dengan Kutanegara mulai dari pukul 10 tadi.
Namun sekali lagi diimbau bagi Anda yang ingin melakukan perjalanan panjang.
Jangan lupa untuk mengisi kecukupan.
Dan juga untuk melakukan istirahat apabila diperlukan.
Dan memang dianjurkan bagi Anda yang melakukan perjalanan panjang ini
Mulai dari pukul 10 sampai dengan pukul 2 memang merupakan waktu yang
Berdasarkan pantauan kami merupakan waktu yang tepat.
Dikarenakan situasi lalu lintas ini sangat lengang.
Kemudian tidak ada antrian panjang begitu khususnya di gerbang tol Cikampek Utama.
Jika ada pemudik yang mungkin nanti e-money-nya atau saldonya itu kurang.
Apakah di sekitar gerbang tol Cikatama ada tempat untuk mengisi e-tol tersebut?
Ya, terkait dengan hal tersebut dari 15 gardu yang dibuka, 15
Gardu utama yang dibuka oleh gerbang tol Cikampek Utama.
Dan gardu paling kiri, Bella, gardu pertama ini memang dibuka layanan untuk mengisi

Berdasarkan pantauan kami dan berdasarkan informasi yang kami dapat pula dari pihak Jasa Marga,
Kadang yang sering menimbulkan kemacetan ini adalah dikarenakan banyak pengendara.
Khususnya bagi pengendara angkutan berat begitu.
Yang mengisi saldo kartu elektroniknya di gardu begitu.
Sehingga apabila mereka mengisi langsung di gardu,
Ini menyebabkan timbulnya antrian panjang ke belakang.
Jadi untuk mengantisipasi hal tersebut,
Dihimbau bagi para pengendara untuk tidak mengisi langsung di gardu.
Melainkan mempersiapkan kecukupan saldo kartu elektronik.
Sebelum melakukan pembayaran di gardu tol Cikampek Utama.
Jurnalis Kompas TV dari Gerbang Tol Cikatama, Karawang, Jawa Barat.